Hujan deras disertai angin kencang yang sempat mengguyur ibu kota pada Kamis sore mengakibatkan beberapa daerah tergenang.
Sejumlah pohon juga tumbang dan menyebabkan puluhan mobil rusak.
Hujan deras yang mengguyur Jakarta Timur Kamis sore membuat Jalan DI Panjaitan Jatinegara, Jakarta Timur tergenang.
Sejumlah pengendara yang akan melintas dari arah Cawang menuju Kebon Nanas lebih memilih melintas di jalur cepat.
Agar terhindar dari banjir setinggi 50 cm.
Namun, tidak sedikit pengendara yang nekat menerobos hingga akhirnya kendaraan mereka mogok.
Genangan setinggi 50 cm juga merendam ruas jalan Pegangsaan Timur di kawasan Cikini, Jakarta Pusat pada Kamis sore.
Selain karena hujan, banjir juga terjadi akibat buruknya drainase di kawasan ini.
Sementara itu, puluhan mobil yang tengah parkir di pelataran Gedung Bank Panin Sudirman, Jakarta Selatan.
Kamis sore tertimpa 10 pohon akasia.
Pohon akasia ini roboh akibat hujan yang disertai angin kencang.
Petugas keamanan gedung yang dibantu oleh tim pemadam kebakaran mencoba memotong batang-batang pohon yang berukuran besar tersebut.
Agar bisa memindahkan mobil-mobil yang tertimpa.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Arif Hakim, CNN Indonesia.